Komunitas Bike to Work memberikan penghargaan kepada Kota Jakarta sebagai kota ramah sepeda tahun 2020.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dianggap berhasil membangun fasilitas ramah pesepeda dan membuat aturan yang berpihak kepada pengguna sepeda.
Saat ini setidaknya telah ada 97 km jalur sepeda di Jakarta yang penggunaannya diatur melalui Pergub nomor 128 tahun 2011.
Jakarta sebagai gerbangnya Indonesia ya, saya pikir salah satu indikatornya adalah payung hukum.
Kita sudah cek bahwasanya lewat perda masa PPKM kemarin, Pemda Jakarta berani mengeluarkan beberapa surat edaran gubernur untuk mewajibkan para gedung-gedung di Jakarta untuk menyediakan parkir sepeda.
Lalu melanjutkan program jalur sepeda dan.
Menjadikan jalur sepeda menjadi prioritas pembangunan Kota Jakarta.
Pada acara penganugerahan Kota Ramah Sepeda yang digelar Selasa pagi di Perpustakaan Nasional,
Kota Bandung dan Surabaya dinobatkan sebagai juara kedua dan ketiga kategori kota metropolitan.
Sementara Yogyakarta mendapat anugerah Kota Ramah Sepeda kategori kota besar dan Magelang kategori kota kecil.
Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri Akmal Malik berharap.
Melalui penghargaan ini, pemerintah kota dan kabupaten lainnya bisa membuat regulasi dan membangun fasilitas yang ramah pesepeda. Ya, dari ada 34 provinsi, 415 kabupaten dan 93, itu rata-rata baru 15% ada di perkotaan saja.

Kalaupun tidak disiapkan, ruang bersepeda juga luas gitu loh. Itu kenapa? Itu.
Selain penghargaan Kota Ramah Sepeda, komunitas Bike to Work juga mengapresiasi instansi.
Tokoh, media, serta artis yang dianggap mempromosikan budaya bersepeda dengan baik.